Kebun Binatang Ragunan dan Taman Mini masih menjadi prima dona warga Jakarta.
Untuk mengisi liburan bersama keluarga tercinta.
Koresponden CNN Indonesia Sufiani Tanjung akan ajak Anda menikmati liburan seru yang ada di sana.
Seperti biasa, di setiap hari libur tiba, kawasan Taman Margasatwa Ragunan
Masih menjadi lokasi wisata favorit bagi warga.
Dan jumlah pengunjung setiap tahunnya tidak pernah surut.
Ribuan pengunjung diperkirakan datang ke lokasi wisata murah di kawasan ibu kota.
Taman Marga Satwa Ragunan yang telah berdiri sejak tahun
Memang masih menjadi lokasi wisata favorit bagi warga.
Untuk piknik dan menikmati waktu luang berkumpul bersama keluarga.
Tak tanggung-tanggung, pada momen libur Natal hingga tahun baru ini,
Pengelola Taman Marga Satwa Ragunan menargetkan bisa menggaet ratusan ribu pengunjung.
Harga tiket masuk ke Taman Marga Satwa Ragunan adalah Rp4.000 untuk orang dewasa.
Dan Rp3.000 untuk anak-anak.
Murahnya harga tiket menjadi alasan utama lokasi wisata yang memiliki kurang lebih 2.000 koleksi hewan ini.
Tak pernah sepi pengunjung.
Ya, untuk pendidikan anak, biar mengenal situasi hewan, lingkungan, semuanya gitu.
Binatangnya loncat-loncat. Oh iya. Baru lihat dulu apa?
Ragunan. Oh, Ragunan. Ragunan itu tempat apa sih?
Ya, selamat siang dan selamat datang kepada
Dan sebagai bentuk penghargaan sekaligus upaya mengedukasi pengunjung untuk tidak mengganggu hewan koleksinya.
Pada momen libur Natal dan Tahun Baru kali ini, pengelola Ragunan pun menggelar program Santa Claus berkeliling Ragunan.
Sambil membagi-bagikan souvenir untuk para pengunjung yang bisa menjawab pertanyaan yang diberikan.
Ikutan yuk, siapa tahu saya juga bisa dapat hadiah nih.
Tuh ada Sinterklas.
Di depan sana.
Sekarang saya ajak Anda bergeser ke wilayah timur Jakarta untuk mengunjungi satu lagi lokasi wisata murah.
Yang bisa menjadi pilihan menghabiskan liburan Natal dan Tahun Baru.
Saya sudah sampai di Taman Mini Indonesia Indah dan saya akan mengajak Anda untuk berkeliling di sini.
Tapi tidak di jalur daratan seperti biasanya, tapi saya ajak Anda berkeliling menggunakan kereta gantung.
Terima kasih, Pak.
Ya.
Taman Mini Indonesia Indah atau disingkat TMII merupakan lokasi wisata bertema budaya Indonesia.
Yang berdiri di atas lahan seluas 150 hektare.
Di TMII terdapat koleksi lengkap rumah adat dan karya seni dan budaya dari provinsi seluruh Indonesia.
Dengan membayar Rp50.000, pengunjung bisa melihat miniatur kepulauan Indonesia di Danau TMII.
Lain lagi dengan Istana Anak Indonesia yang tiketnya dibanderol seharga Rp20.000.
Dan memiliki koleksi diorama boneka yang menggambarkan keragaman budaya dan agama di tanah air.
Tak hanya itu, di Istana Anak Indonesia, anak-anak juga bisa menikmati bermain dengan sejumlah wahana permainan yang ada.
Karena banyak permainan ya.
Terus sama tahu sejarah Indonesia.
Dengan sejumlah fasilitas yang dimilikinya, pengelola menargetkan 450 ribu orang akan mengunjungi TMII.
Fasilitas lain yang juga akan menambah wawasan Anda dan keluarga saat mengunjungi TMII adalah Taman Legenda.
Yang memberikan edukasi mengenai binatang prasejarah, dinosaurus.
Sufiani Tanjung, Jakarta.